Ibu dan bayi, ibunya juga.
Bahagia dirasakan Nur Hidayatul Ramadhani.
Setelah melahirkan bayi laki-lakinya di kapal feri Dharma Kartika.
Rute Pulau Raas Madura menuju Pelabuhan Jangkar Situbondo Selasa malam.
Proses persalinan warga desa Tonduk Raas ini berjalan lancar.
Setelah dibantu petugas puskesmas yang mendampingi.
Ia sebelumnya harus menjalani operasi.
Namun minimnya peralatan medis di Puskesmas Raas.
Membuat Nur Hidayatul harus dirujuk ke Situbondo.
Di tengah laut, ia akhirnya melahirkan.
Setibanya di Pelabuhan Jangkar, ia kemudian dibawa ke RSUD Asem Bagus.
Calon penumpang kita yang dalam keadaan mau melahirkan.
Dikarenakan saat itu di puskesmas yang ada di Raas.
Tidak cukup peralatan untuk penanganan ibu tersebut.
Untuk persalinan sehingga dirujuk ke Rumah Sakit Asem Bagus.
Setelah dirawat selama satu malam, ibu dan sang bayi kini kembali ke rumah.
Pengelola kapal feri menggratiskan tiket bagi ibu dan keluarganya.
Nur Hidayatul pun memberi nama sang buah hati Ferry Dharma Putra.
Zainal Ali Mustafa, Situbondo, Jawa Timur.